Kalau di awal Good Morning tadi ada kabar bahagia tentang rencana konser dari Justin Bieber.
Tampaknya Dania tadi udah, aduh pengen nonton gitu.
Tapi mudah-mudahan guys 18 juta juga sih ya di Indonesia.
Duka itu bagi
Suka ya, 18 juta lumayan banget.
Nah, kali ini ada kabar duka yang justru datang dari grup musik rock Linkin Park.
Sang vokalis Linkin Park yaitu Chester Bennington ditemukan sudah tidak bernyawa di kediamannya.
Ya, masih belum jelas penyebab kematian sang vokalis.
Namun diketahui bahwa Chester sedang berjuang melawan ketergantungan alkohol dan obat-obatan.
Vokalis band rock alternatif ternama asal Amerika Serikat, Linkin Park, Chester Bennington,
Ditemukan tak bernyawa di rumahnya di Los Angeles, Amerika Serikat pada 20 Juli kemarin.
Kepolisian menyatakan bahwa kematian Chester Bennington akibat bunuh diri.
Chester meninggal di umur 41 tahun dan meninggalkan 6 orang anak dari dua kali pernikahannya.
Sebelumnya ia dikabarkan tengah berjuang melawan ketergantungan alkohol dan obat-obatan.
Ia juga sempat dikabarkan ingin segera mengakhiri hidup karena merasa tertekan dengan kehidupannya.
Karir Chester sebagai musisi begitu luar biasa.
Bersama band Linkin Park, ia berhasil membuat album Meteora menjadi album band alternatif terbaik dalam sejarah musik.

And got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Ia pun sempat menelurkan beberapa lagu yang pernah memuncaki tangga.

Kematian Chester Bennington tentunya mengagetkan masyarakat dunia.
Terlebih, Linkin Park sebelumnya dijadwalkan akan mengadakan tur dunia bertajuk One More Light.
Yang dimulai dari Massachusetts, Amerika Serikat pada tanggal 20 Juli ini.